Tradisional Jepang yang dinamai chazuke. Hidangan yang sudah ada sejak zaman Heian abad ke-10 ini sejatinya disiram teh hijau.
Chazuke menjadi semakin populer pada zaman Edo di abad ke-17.
Sajian kuliner dengan campuran teh bukan hal baru di Jepang.
Banyak masakan Jepang lain yang dibubuhi teh hijau.
Ini kita akan bikin apa hari ini?
Oh, bahannya apa aja?
I am and then this is so Japanese.
Sencha adalah sejenis teh hijau Jepang yang pembuatannya tidak melalui proses penggilingan.
Daunnya terlebih dahulu telah melalui proses pemanggangan.
Selanjutnya kita tuangkan.
Yes, masuk sencha.
Oke, boleh ditabur.
Berbeda dengan matcha, sencha memiliki warna hijau kekuningan dan agak jernih bila ditaburkan ke dalam air.
Setelah sencha dituang ke dalam air garam, satu ekor ayam lalu dibasahi kaldu sencha.
Kemudian ayam didiamkan satu malam.
Sebuah proses yang relatif panjang. Berapa lama?
Tujuannya agar aroma sencha benar-benar meresap di seluruh lapisan daging ayam.
Ini yang sudah.
Sudah satu malam.
Oh, mimpi apa dia?
Untuk mendapatkan tekstur crunchy, ayam kemudian disiram minyak panas.
Oh, mandi dulu ya.
Tidur next mandi.
Saya pun tertarik mencobanya.
Proses pengolahan ayam masih berlanjut dengan tepung roti panko yang telah diberi bumbu.
Kemudian ayam dipanggang di dalam oven dengan suhu 200 derajat Celcius.
Lalu kembali dipanggang di atas tungku selama 5 menit. Tapi bawahnya
Benar-benar proses yang berlapis.
Berikutnya barulah Chef Shimada menyiapkan chazuke.
Chazuke olahan Chef Shimada dilengkapi dengan tempura sayuran udang,
Rumput laut, dan yang pasti teh hijau.
Tapi kali ini jenis teh yang digunakan adalah teh tencha.
Tencha adalah daun teh mentah yang digunakan untuk membuat matcha sebelum ditumbuk.
Tekstur tenca sedikit lebih kasar dan warnanya pun hijau pucat.
Dua hidangan berbahan teh hijau telah disiapkan Chef Shimada.
Ia kemudian menyiapkan hidangan penutup yang juga berbahan teh.
Leaf. So aroma juga so bagus.
Wangi ya. Yes. Dia tapi bukan teh hijau ya.
Nah, kita apain?
Ini udah bikin ini pakai saus susu, and then whipped cream, campur-campur udah.
Then steam like pudding.
Oke, kayak puding.
And then Kita bakar.
Warna teh hojicha keemasan lantaran telah dipanggang untuk mencegah oksidasi.
Ketiga hidangan teh ala Chef Shimada siap saya santap. So.
Ada temannya ini naik.
Ininya like tempura, tapi sayuran yang udang campur-campur.
Ini Mas Riki.
And then
Chef, di Jepang itu kan ada tradisi chazuke itu Ya. Yes, ada.
Apa sih chazuke itu, Chef?
Oke, so biasanya pakai ini tea, teh. Teh.
Pakai nasi ada.
Sudah lama ya dari
Ya, sudah lama.
Masuk ke TD.
Jadi sebenarnya unsur tehnya pun juga tetap ada.
Biasa kita kan teh itu untuk kita minum ya.
Tapi kalau masyarakat Jepang sudah biasa teh itu dalam

Baik sencha maupun tencha dipercaya berkhasiat bagi mereka yang sedang diet.
Itu sebabnya teh kerap masuk sebagai rempah atau bahan pemberi aroma dalam berbagai hidangan.
Di Jepang juga, so.
Biasanya minum saja.
Tapi so kita restorannya so ya campur makanan.
Dicampur ke makanan.
Jadi karena unsur kesehatan itu ya.
Orang Jepang suka makan teh dan tidak hanya diminum, tetapi di dalam hidangan masakan seperti itu ya.
Nah, sekarang tak perlu kaget lagi ya bila melihat teh hijau dijadikan kuah. Selain lezat, masakan
Dengan teh juga sangat baik bagi kesehatan. Enak. Enak. Terima kasih. Thank you for coming.
Today. Arigatou gozaimasu. Arigatou gozaimasu. Terima Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.